Jika Anda ke Surabaya, banyak kuliner yang akan Anda temui menjadi andalan kota pahlawan.
Salah satunya adalah bebek goreng.
Dengan berbagai resep dan bumbu tradisional membuat bebek goreng Surabaya berbeda dengan bebek goreng daerah lainnya.
Nah, seperti apa kelezatan bebek goreng Surabaya?
Surabaya memiliki aneka kuliner yang menggugah selera.
Salah satunya adalah bebek goreng.
Kita bisa melihat banyak sekali penggemar bebek goreng di kota Surabaya ini.
Untuk mencari tahu apakah bebek goreng ini benar-benar sesuai dengan selera mereka, kita harus cari tahu dari mereka.
Pada dasarnya sih saya suka bebek ya, karena bebek itu lebih gurih dari angsa-angsa yang lain kayak ayam gitu.
Jadi bebek menurut saya lebih gurih gitu.
Terus juga sambalnya di sini juga enak.
Sambalnya terus gorengannya, bumbu-bumbunya juga.
Kesannya beda dari sambal-sambal yang lain.
Ya, seperti itu.
Hal yang tidak kalah penting untuk membuat menu bebek goreng ini menjadi lebih nikmat adalah bumbu-bumbu yang harus disiapkan.
Ini dipilih memang tomat dengan warna hijau supaya sensasinya lebih segar.
Kemudian ada cabai merah, cabai hijau, cabai kecil.
Ada kacang tanah goreng.
Kemudian ada bawang putih yang tidak boleh ketinggalan.
Pastinya adalah rempah-rempah.
Ini menunjukkan bahwa
Menu bebek goreng ini merupakan menu tradisional khas Indonesia yang disertai rempah-rempah.
Nasinya yang gurih dan bebeknya yang nikmat mendorong saya untuk kembali menambah menu spesial yang satu ini.
Bebek goreng Putri Madura Talang.
Dan wajib harus ditutup dengan menu minuman yang sangat nikmat seperti yang ada di samping saya ini.